Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara, dalam rangka mendorong ekspor UKM di berbagai sektor.
Ditjen Pengembangan Ekspor Nasional.
Kementerian Perdagangan melakukan penandatanganan kesepakatan.
Kerjasama dengan sejumlah pihak.
Dua kesepakatan kerjasama ditandatangani Direktorat Jenderal.
Pengembangan Ekspor Nasional, pertama dengan PT Astra International Tbk.
Untuk mendukung pelaku UKM berorientasi ekspor.
Kedua, yaitu dengan 5 asosiasi animasi, komik, dan game.
Serta licensing merchandising untuk memfasilitasi ekspor.
Sektor jasa dan produk kreatif.
Kesepakatan kerjasama akan mencakup berbagai kegiatan.
Seperti penyebarluasan informasi ekspor kepada UKM.
Yang menjadi binaan maupun anggota dari masing-masing mitra.
Penguatan basis data, peningkatan daya saing produk,
Peningkatan akses pasar, penyediaan infrastruktur bisnis,
Termasuk pemanfaatan para perwakilan perdagangan di luar negeri.
Kita ingin mengisi terus peluang yang tadi disampaikan dalam forum.
Bahwa industri ACG ini secara internasional di pasar market global itu.
Mendekati 1.500 triliun kalau dirupiahkan.
Jadi ini dan kita terus.
Memang kita mempunyai pasar yang besar.
Kita tidak ingin menjadi hanya pasar saja.
Tapi kita juga menciptakan produk-produk jasa kreatif.
Yang bisa diterima di dunia luar.
Dan ini memang terbukti bahwa produk-produk jasa kreatif kita.
Dari animasi, komik, dan game ini.
Terus bisa diterima di dunia internasional.
Penandatanganan kerjasama dilakukan untuk
Meningkatkan kapasitas dan akses pasar bagi pelaku UKM. Tim Liputan, Kompas TV.